Baik, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Kita sudah kedatangan narasumber.
Pak Ruanda Agung Sugardiman.
Dirjen Pengendalian Perubahan Iklim KLHK.
Yang sudah hadir dan sempat datang malam ini ke studio Prime News.
Terima kasih Pak Ruanda sudah bergabung.
Dan juga masih ada Mas Wahyu di sini.
Tadi kita sudah membahas, Pak.
Bagaimana kemudian persoalan kabut asap ini.
Yang disampaikan ini hanya pengulangan yang terjadi.
Bahkan kemudian langkah langkah untuk pencegahan.
Dan juga antisipasinya juga berulang.
Tidak ada langkah strategis baru.
Atau skenario yang permanen.
Untuk kemudian bisa persoalan kabut asap ini selesai begitu.
Kita ingin ini dulu, Pak.
Mendapatkan catatan dari KLHK.
Sejauh ini bagaimana sih Pak?
Melihat kondisi kebakaran hutan dan lahan dan penanganan.
Yang saat ini berjalan.
Apakah sudah sesuai dengan apa yang memang sudah
Dikomunikasikan sejumlah pihak atau bagaimana?
Ya, kami dasar bekerjanya dari Inpres.
Instruksi presiden mengenai kebakaran hutan ini.
Dan ini diinstruksikan tidak hanya kepada KLHK.
Tetapi pada seluruh KL yang terkait.
Di dalam pengaturan lahan dan hutan ini.
Leading sektornya ya Pak?
Sebagai leading sector nanti dalam.
Menteri Koordinator Polhukamnya.
Kami, tanggung jawab kami sebetulnya di hutan.
Tapi karena lahan juga sering terjadi kebakaran.
Kita tidak bisa lepas dari tanggung jawab.
Sejak Februari kami sudah melakukan patroli terpadu.
Ini melibatkan dari kami Manggala Agni.
Kemudian TNI, Polri, Pemda, Kepala Desa.
Masyarakat peduli api sudah kami lakukan itu.
Dari sejak Februari, terutama Riau.
Dia mempunyai iklim yang tinggi itu di bulan Februari Maret.
Terus turun, kemudian Agustus, September dia naik lagi.
Nah, ini diperparah dengan adanya kebakaran di Australia.
Sehingga angin yang berasal dari tenggara ini.
Menuju barat laut membawa udara kering.
Dan ini menambah potensi adanya.
Kekeringan biomasa di seluruh wilayah Indonesia.
Terutama Kalimantan bagian selatan.
Dan Sumatera bagian pantai timur itu.
Dan di mana di situ Riau, Jambi, Bengkulu.
Akan sangat kering sekali.
Tapi karena anginnya dari tenggara menuju barat laut itu.
Yang pada kecepatan yang tinggi berada di Selat Malaka.
Sehingga pada tanggal
Itu karena anginnya kencang, asap yang ada di
Jambi, Sumatera Selatan, dan Riau itu tidak ada yang menyeberang.
Nah, tetapi pada saat dinamika karhutla ini sangat cepat dan tinggi sekali.
Karena adanya temperatur di darat dan di udara sangat berubah.
Nah, ini yang menjadikan perubahan angin.
Sehingga pada hari kemarin anginnya sudah mulai berkurang dan berbelok.
Dulunya seperti ini anginnya dari tenggara ke barat laut.
Nah, sekarang berbelok.
Belok sini, nah, pas di atas Rio.
Sehingga kumulasi asap di Riau ini semakin tinggi.
Nah, ini ada yang menyeberang ke negara tetangga.
Oke, berarti memang konsekuensi logisnya dari kondisi cuaca dan iklim yang seperti itu.
Membuat dampak dari kabut asap ini juga semakin berat begitu.
Artinya bagaimana kemudian.
Antisipasinya, Pak, dengan kondisi kondisi yang sepertinya kan memang ini tidak terprediksi begitu.
Tidak bisa diprediksi padahal.
Ya, perubahan sistematik sudah dilakukan atas dari Presiden Jokowi bahwa kita harus melakukan perubahan paradigma.
Dari pemadaman saja menjadi pencegahan.
Sebetulnya pengalaman yang luar biasa sehingga merubah sistemik bagaimana kita mengendalikan karhutla.

Itu harus dilakukan semua pihak.
Harus bersama-sama, nggak bisa hanya KLHK aja melakukan itu.
Nah, presiden kan perintah yang tidak berkinerja dengan baik harus ada penaltinya.
Nah, yang perlu kami dorong adalah dari kebijakan Pemda ini harus betul-betul kuat juga untuk melakukan kebijakan-kebijakan langsung.
Dari gubernur, bupati, kepala kecamatan, kepala desa ini harus.
Harus inline juga sesuai dengan instruksi presiden ini.
Sudah pernah dan kemudian 2019 terjadi. Turun drastis.
Tapi kemudian tidak ada yang berubah, Pak, yang ditangkap oleh publik. Bagaimana ini?
Kita laporan sudah ada 46 pemegang izin diproses.
Ini ada laporannya dari Direktorat Jenderal Gakkum.
Sudah ada polis lain.
Dan ini langkah nyata betul-betul kita tidak pandang bulu lagi.
Siapa pun yang melakukan kebakaran hutan yang tidak mengawasi daerahnya itu yang akan mendapat penalti.
Karena di peraturan kami di Permen LHK sudah jelas bahwa pemegang izin harus mempunyai satuan tugas untuk kebakaran.
Harus punya sarprasnya, harus punya tenaganya, harus punya water fire ininya, menara apinya.
Itu harus disiapkan itu.
Bahkan di peraturan kami di KLHK itu 2 sampai 5 km itu harus diawasi oleh pemegang izin.
Kalau misalnya ada rakyat membuka lahan dengan membakar, kemudian terjadi api, pemegang izin harus membantu segera memadamkan itu.
Jadi tidak boleh, oh itu bukan di areal saya, nggak mau saya memadankan, tidak boleh.
Lima km menjadi tanggung jawab juga pemegang izin.
Evaluasinya waktu itu bagaimana, Pak? Sudah.
Sudah berhasil begitu menekan angka.
Yang kami beri sanksi itu adalah memang kebakaran yang sudah berlangsung lebih dari 5 hari di lokasinya. Itu.
Sehingga kami melakukan, ini kok kamu tidak melakukan tindakan ini.
Atau mereka sudah melakukan tindakan tetapi karena apinya sudah terlanjur besar, nah, tidak.

saya nanti ke mas wahyu bagaimana kemudian langkah langkahnya
Pak Ruanda, terima kasih, kita sudah dapat poinnya.
Saya nanti ke Mas Wahyu bagaimana kemudian langkah-langkah.

Kemudian ini diterapkan agar penerapan atau strategi permanen dalam solusi ini bisa juga ditemukan.
Begitu, tidak hanya sebagai wacana saja.
Kita akan kembali, CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi Pak Ruanda sudah menyebutkan bahwa dari penegakan hukumnya ini sudah ada ditetapkan 46 perseroan dan satu orang pemilik lahan begitu ya.
Mas Wahyu, apa yang bisa Anda tangkap dari apa yang disampaikan oleh Pak Ruanda tadi?
Apakah sudah solutif begitu langkah langkahnya atau bagaimana?
apakah sudah solutif begitu langkah langkahnya atau bagaimana
Itu jadi langkah penting.
Seperti saya bilang bahkan tadi sebelum Pak Ruanda datang, mention nama saja seperti yang dilakukan Pak Rasio Ridho, walaupun publik ngerasa biasa-biasa saja, tidak semuanya juga berani mention namanya.
Itu satu kemajuan ya.
Karena berani menyebut akhirnya publik bisa bantu mengawasi kan prosesnya sampai mana.
Nah, ada catatan tahun lalu punya PR bahwa kemudian KLHK, walaupun bukan di dirjennya Pak Ruanda ini.
Punya PR bahwa kalau dalam catatan kami 3 ribuan titik api di HPA dan HTI.
Tapi jangan lupa juga ada hampir 1.500 titik api itu di HGU.
Dan itu wenangnya berada di Kementerian ATR BPN.
Nah, sayangnya ini kritik kami misalnya pada pimpinan negara. Dua putusan untuk membuka data konsesi mana saja yang terbakar justru dijawab begitu.
Menko PMK-nya pernah bilang.
Kalau data HGU dibuka, terjadi keguncangan ekonomi.
Sejak PDF-nya peta HPHT itu dipasang di KLHK nggak ada juga goncang ekonominya.
Jadi kekhawatirannya tidak berdasar begitu?
Nah, kekhawatirannya nggak berdasar.
Yang kedua, baik Menko Perekonomian ataupun ATR BPN pernah bersurat ke GAPKI untuk nggak buka data HGU terhadap pihak ketiga.
Buat kami itu bukan kepentingan sekedar kelompok lingkungan ataupun masyarakat umum.
Si penegak hukum datang dia ke kawasan begitu.
Gimana dia tahu ini punya perusahaan siapa?
Kalau cuma 1 hektar kelihatan pelang perusahaan kantornya.
Kalau misalnya rata-rata 100 ribu aja hektar.
Karena untuk buat satu pabrik kelapa sawit kan butuh minimum ekonomi.
Itu juga jadi PR.
Ada kementerian lain yang juga harus buka datanya.
Sehingga penegak hukum yang lain agar berjalan efektif.
Kalau enggak setengah-setengah.
Satu lagi, ada proses restorasi yang juga harus dievaluasi.
Baik di Badan Restorasi Gambut misalnya.
Ataupun RKU RKT baik HPH, HTI ataupun HGU.
Di RKU RKT-nya itu sama itu.
Permentannya sampai kalimatnya misalnya sangat teknis itu.
Dari berapa jumlah menara api.
Sampai minimal tinggi muka air tanah.
Minimal 40 cm dari ini.
Walaupun kami yakin itu banyak yang nakal.
Karena kalau terlalu dekat dengan air, perakaran.
Perkebunan yang skala luas pasti lebih lambat.
Tapi kalau dikeringkan dalam resiko gambut.
Yang menjadi mudah terbakar seperti sekarang.
Nah, jadi banyak proses yang di ini.
Termasuk juga mengawasi perencanaan tahunan dan rencana kerja umumnya.
Permentan itu juga ngawasi hal yang sama.
Kementan maksud saya.
Baik Kementan, BRG, LHK, ATR, BPN gitu.
Yang paling jarang diundang ke TV.
Karena begini, kalau ditanya bagaimana review izin paling mudah.
Dicek yang tahun lalu kemarin terbakar, sekarang terbakar lagi.
Pilihannya bisa dicabut izin itu tertingginya.
Itu pendekatan berarti ya Pak Ruandha.
Pendekatan kalau saya tidak salah di 2015 atau 2016 begitu.
Ada pendekatan multi door begitu Pak yang dilakukan.
ya sekarang masih kita lakukan
Ini sejauh mana Pak ini efektif?
Karena kan begitu ditetapkan disebutkan nama.
Penegakan hukumnya jalan.
Tapi kemudian saat proses persidangan pengadilan ini seolah olah buram begitu Pak.
Bagaimana ini meyakinkan bahwa semuanya ini berjalan?
Tidak ada kekosongan hukum begitu.
Dari misalnya dari yang tahun ini yang terjadi 40.
Pemegang izin sudah kami lain ya, kami beri tanda-tanda.
Nah, ini harusnya proses berikutnya kan ke penyidikan dan seterusnya ke pengadilan dan sebagainya.
Nah, proses di situ adalah sudah lepas dari kami, dari KLHK.
Publik yang harus mengawasin itu, sampai mana ini prosesnya.
Nah, itu yang harus mengundang publik juga.
Masyarakat untuk ikut mengawasi sampai mana prosesnya ini.
Dengan begitu kita apa yang kita sudah lakukan selama ini tidak sia-sia.
Kita sudah membuat polis lain ya, PPNS lain harus dituntaskan sampai keputusan.
Seperti itu yang kami harapkan. Itu.
Terakhir, Mas Wahyu, bagaimana kita menangkal persepsi publik bahwa pemerintah dikatakan tidak belajar.
Dari setiap kejadian kebakaran hutan dan lahan dan kabut.
Asap yang terjadi setiap tahun.
Tadi kalimat terakhirnya Pak Ruanda sebenarnya secara tersirat begitu.
Tapi kan nggak mungkin sebagai.
Itu bilang kalau sudah ditindak ya pimpinan presidennya apa kepala negara dukung dong.
Putusan pengadilan itu nggak mungkin juga hanya kementerian lembaga terkait.
Bahwa sudah ada denda dijatuhkan, ya harus didorong.
Upaya paksanya bukan lagi pada kementerian lembaga terkait.
Bisa jadi di pengadilan, bahkan bisa jadi di OJK untuk.
Keuangan perusahaannya.
Karena inkrah sudah sebenarnya.
Kalau tidak, nanti yang demoralisasi bukan masyarakat saja.
Si penegak hukum ini udah nangkepin banyak.
Tapi kemudian begitu dapat ya putusan muncul catatan 2015-2018 itu inkrahnya totalnya bisa 18 triliun.
Tapi kemudian pasca itu kepala negaranya mau lakukan upaya paksa nggak?
Mengingatkan pengadilannya, mengingatkan ini.
karena kami tahu misalnya faktor yang terjadi misalnya yang terjadi di negara yang terjadi di negara
mengingatkan pengadilan mengingatkan ini
karena ini faktor politiknya menjadi sangat luas sekali
Pekan lalu misalnya Pak Presiden menyebut ya dipermudah izinnya PT OSS.
Kami aja sedang gugat misalnya PT OSS itu karena memperkenalkan izin lingkungan komitmen.
Itu nanti dari Disbun, dari KLHK bingung itu gimana ceritanya dia bisa operasi.
Status online-nya sudah komitmen melakukan izin lingkungan.
Oke, tidak perlu lagi.
Kan punya PR bukan hanya buat kami.
Nomenklatur negaranya aja bisa berubah.
Padahal hanya PP bukan undang-undang.
Oke, artinya kita memang perlu mengawasi ini sebagai publik.
Mengawasi ini lebih lanjut dan komitmen dari pemerintah.
Bagaimana kemudian aspek aspek tadi yang masih longgar begitu bisa diperketat.
Agar kejadian ini tidak terulang kembali.
Memang ada langkah langkah strategi dan serius untuk bisa kemudian mengatasi kebakaran hutan dan lahan di Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Ruanda sudah hadir malam ini.
Mas Wahyu sudah hadir malam ini berbincang kita di Prime News dan CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami.